Karyawan bermasker, pelindung wajah atau face shield, dan pembatas kaca akrilik.
Itulah sederet pemandangan baru ketika Anda masuk ke sebuah restoran atau tempat makan saat ini.
Tak hanya fasilitas, pelayanan terhadap konsumen mulai berubah.
Pemanfaatan teknologi seperti pemilihan menu via digital dan pembayaran non tunai.
Konsumen atau pelanggan juga wajib mematuhi sejumlah aturan baru yang diterapkan di tempat kuliner.
Mulai dari pengecekan suhu tubuh, pemakaian masker dan penyemprotan disinfektan, hingga tidak berkerumun.
Untuk dine in sih baru kali ini. Ini juga ngeliat lokasinya kan yang sepi, jadi kayak ngerasa oh mungkin bisa makan di tempat.
Kalau rame mungkin lebih prefer untuk take away.
Tak hanya restoran atau kafe, Anda juga akan menemukan pemandangan baru saat membeli makanan di pinggir jalan. Dan lu juga harus membiasakan diri menggunakan masker saat keluar.
Seperti penjual yang memakai face shield dan masker dan penyediaan tempat cuci tangan bagi pelanggan.
Mulai terbuka, juga terbuka ini juga saya perbatasin lebih dahulu gitu, karena belum normal bener gitu.
Misalkan biasanya bangku 8 sekarang jadi 4.
Ya, kebiasaan baru ini mulai diterapkan di seluruh tempat kuliner saat ini.
Menurut Ketua Umum Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia, Haryadi Sukamdani mengatakan,
Meski industri kuliner masih terpukul, seluruh protokol pencegahan telah siap dilakukan di restoran dan tempat makan di Indonesia.
Karena kalau protokol pencegahan COVID itu sudah kita lakukan, problemnya sekarang lebih kepada memang bisnisnya belum jalan.
Yang mungkin berbeda ya itu sekarang kita mengenal social distancing misalnya gitu kan, dulu nggak ada. Nah, seperti itu aja.
Lalu juga bagaimana supaya menghindari orang itu tidak terjadi penumpukan.
Sementara menurut
Manajemen Industri Catering dan Kuliner Universitas Pendidikan Indonesia, Dewi Torgarini menyebutkan,
Secara garis besar, industri kuliner memang mengalami perubahan.
Perubahan itu sudah sangat signifikan ya.
Mereka sudah pakai hand glove, sudah menggunakan masker.
Servisnya memang menjadi berubah.
Dengan pola industri yang menerapkan ini akan menimbulkan rasa apa ya?
Aman pada saat masyarakat membeli makanan di tempat tersebut.
Semua perubahan dan aturan baru ini dilakukan agar pelanggan tetap aman dan dapat menikmati makanan dengan nyaman.
Tim Liputan CNN Indonesia.